Ya, sementara itu sebuah mobil terekam kamera pengawas menubruk bocah yang terpisah dari orang tuanya.
Usai mengisi bahan bakar di SPBU Nanjung, Rancaekek, Jawa Barat.
Inilah detik-detik saat seorang balita berusia 2 tahun tertubruk mobil.
Yang hendak mengisi BBM di SPBU Nanjung, Rancaekek, Jawa Barat pada Sabtu lalu.
Mobil sempat mengerem, namun si balita yang tidak terluka harus dibawa ke rumah sakit.
Peristiwa itu terjadi diduga akibat kelalaian orang tua setelah membeli bahan bakar untuk kendaraannya.
Menurut petugas SPBU, usai mengantarkan bocah ke rumah sakit, bocah disebut orang tua dalam keadaan baik.
Peristiwa ini pun disebutnya sudah diselesaikan secara kekeluargaan dari orang tua dan juga penabrak bocah.